Menurut perencana keuangan Tita Gracia Yosheko, saat kenaikan harga bahan pokok seperti saat ini,
Untuk investasi dan juga kolaborasi dalam berbagai proyek sosial.